Polri hari ini menggelar upacara serah terima Panji Kebesaran Tribata Polri.
Upacara yang menjadi simbol pergantian estafet kepemimpinan di lembaga kepolisian ini dihadiri Kapolri baru.
Jenderal Idam Aziz dan mantan Kapolri yang kini menjabat sebagai Menteri Dalam Negeri Jenderal Tito Karnavian.
Inilah salam komando dan sapa pagi terakhir Jenderal Tito Karnavian sebagai pucuk pimpinan Polri.
Rabu pagi bertempat di Makobrimob Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
Mabes Polri menggelar upacara serah terima Panji Tribrata Polri dari Jenderal Tito Karnavian ke Kapolri yang baru, Jenderal Idham Azis.
Acara dihadiri sejumlah tokoh dan pejabat, termasuk Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto.
Ketua MPR RI Bambang Susatyo.
Hingga Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Upacara serah terima Panji Tribrata merupakan tradisi yang digelar setiap kali pergantian pucuk pimpinan Polri.
Upacara menjadi simbol beralihnya estafet kepemimpinan di lembaga kepolisian.
Dalam sambutan di depan 1.500 tamu undangan dan sekitar 2.000 personel Polri,
Tito menyebut tantangan Kapolri penggantinya akan lebih berat.
Tito menggarisbawahi sejumlah agenda nasional.
Mulai pilkada serentak di 170 daerah pada tahun 2020.
Penyelenggaraan PON di Papua.
Dan potensi gangguan Kamtibmas ke depan.
Banyak tugas-tugas yang mungkin sudah diselesaikan.
Namun juga banyak juga kerjaan yang perlu diselesaikan yang belum selesai di masa saya.
Untuk itu saya percaya bahwa Kapolri baru.
Insya Allah akan dapat menyelesaikan semua tugas-tugas yang belum selesai.
Di bagian akhir saya mohon doa restu.
Dan dukungan dari semua pihak dalam pelaksanaan tugas saya yang baru sebagai Menteri Dalam Negeri.
Menanggapi pesan Tito Karnavian.
Jenderal Idham Aziz yang akan meneruskan tugas Kapolri selama 14 bulan ke depan.
Berjanji mewakafkan dirinya untuk memimpin Polri.
Idham juga menegaskan akan melanjutkan program yang belum tuntas di periode kepemimpinan Polri sebelumnya.
Dan menjaga soliditas.
TNI Polri untuk mengawal NKRI.